Tapi nona harus janji, nona harus kabulkan beta punya satu permintaan itu.
Aku tahu kamu masih marah sama aku.
Dan aku sadar apa yang aku lakuin itu emang salah.
aku mau berjalan
Opa Davin kenapa pincang gitu jalannya?
Lagi-lagi gue liat Davin deketin Rara.
Kaki kamu kok pincang gitu sih?
Kamu gak perlu khawatirin apa pun soal aku, Ra.
Kan kamu sendiri yang mau aku untuk jauhin kamu.
Jadi mending sekarang sana urus aja jodoh kamu.
Aigo, Opa Davin pasti sakit hati banget karena kejadian kemarin.
미안해, 오빠.
Gue harus bisa nunjukin ke Rara kalau gue bisa lebih wise dibandingkan Davin.
Sorry, Ra, aku nggak sengaja denger obrolan kamu sama Davin tadi.
Dan aku minta maaf atas sikap aku yang kemarin.
Apa yang gue lakuin tuh gak ada urusannya sama lu, Vero.
Gue beneran minta maaf atas sikap gue yang kemarin.
Gue beneran gak ada maksud apa-apa sama lo.
Gue harap lo bisa mengerti apa yang gue maksud.
Ketika cewek yang lo sayangi didekati cowok lain.
Gue yakin lo pasti cemburu.
Dan lu masih ingat tawaran gue yang waktu itu?
Kita bersaing secara sportif.
Meski gue yang dipilih sama papanya Rara untuk jadi jodohnya Rara.
Kita bersaing secara mental yang kuat.
Aku.
kita bersaing secara kebaikan
kita bersaing secara kebaikan
Dan gak enak sama gue.
Jangan pernah lo ngelampiasin amarah lo sama Rara.
Sih? Kemarin dia kayak.
Mendingan gue cabut duluan deh daripada.
Sel, aku anterin pulang ya.
Gue udah pesen ojol.
Gak apa-apa. Lagian kan rumah kita gak sarang.
Sel, soal kasus kamu kan udah selesai.
Jadi sekarang aku mau bahas masalah OSIS sama kamu.
Jadi kita ngobrolnya sambil aku nganterin kamu pulang ya.
Kalau bahasnya besok boleh nggak?
Aku gak enak, Sel.
Soalnya udah ketunda lama banget.
Kan gue nyuruh lo nunggu sampai besok aja kan?
Sampai jam pulang sekolah besok.
Nggak sebulan kemudian.
Lagian abis ini gue juga ada kerja.
Sel.
Sih?
Udah ayo dong Div, maju.
Eh, katanya lu itu mau bikin sekolah tercinta kita ini harum namanya.
Kawan, kenapa hal-hal begini itu beta lagi?
Yang harus lakukannya.
Hah? Kayak tidak ada warga negara IPS yang lain saja.
gak ada warga negara ips yang lain saja
Ada orang lain lagi, Div, di sekolah ini yang bisa mengemban tugas seberat ini.
Kawan, tapi beta ini bingung.
Beta tidak tahu nanti beta bicara sama perempuan itu bagaimana.
Eh, tapi kenapa beta jadi bingung e?
Kayak mau tembak perempuan saja.
Lebih sulit, lebih susah kalau kita tuh nembak perempuan.
Karena resikonya ditolak.
Kalau ini lo udah pasti diterima.
Gak mungkin menginginkan.
Kesepakatan sama lo.
Ngapain harus takut?
Gagah berani dong.
Masa ngomong sama itu cewek aja takut?
Tugas berat nih demi sekolah.
Demi nama sekolah, ayo. Ayo.
Kasih tahu dia.
Nona lupa ka?
Kalau beta ini masih punya satu permintaan yang nona tolong kabulkan.
Nggak lupa aja.
Udah lo mau apa ngomong aja.
Beta ini sudah memikirkan apa yang beta pengen bilang sama nona.
Nona harus kabulkan beta punya satu permintaan itu.

Kamu jangan menghindar sama aku dong.
Jujur gue tuh gak ngerti sama lo, Fer.
Lo bilang lo mau nunggu gue sampai gue bener-bener siap bisa nerima lo.
Tapi kejadian kemarin bikin gue sadar.
Lo tuh secara gak langsung maksa buat ngiket gue.
Dan itu bener-bener bikin gue kecewa sama lo.
Mas Peru, Mas Peru bantu saya ya untuk menyiapkan materi silabus.
Karena kita harus kejar nih untuk menyelesaikan semester tahun ini.
Oke? Siap, Pak. Siap.
Mamae, beta harus mulai dari mana e?
Beta jadi bingung kalo bagini.
Ini anak IPS suka bengong tuh.
Woi, buset, kenapa malah bengong? Mama santai saja.
Jangan ngegas ya. Nih.
Nona tahu sendiri toh.
Beta ini dari dulu itu sangat mencintai Negara Kesatuan IPS.
Tapi sebetulnya bukan itu saja, Nona.
Beta ini paling mencintai.
Nah, beta ini pengen juga mengharumkan nama SMA ini.
Seperti kata Pak Togar, nama baik sekolah ini ada di tangan murid-muridnya, betul toh?